Saudara, Dinas Pariwisata Kabupaten Kutai Kartanegara sukses menggelar Festival Etam Bagenjoh 2025.
Festival yang dilangsungkan di Kota Malang ini tercipta dari hasil kerjasama Himpunan Mahasiswa dan Pelajar dari Kutai Kartanegara.
Festival Etam Begenjoh 2024 di Alun-Alun Merdeka, Kota Malang, Jawa Timur ini berlangsung meriah.
Event ini digelar untuk memperkenalkan berbagai seni budaya, kuliner, bahasa, serta olahraga tradisional khas Kutai Kartanegara.
Tidak hanya memamerkan kearifan lokal saja, momentum ini juga digunakan untuk memperkenalkan Kabupaten Kutai Kartanegara. Yang akan ditinggal kekasihnya.
Nusantara atau IKN di tengah masyarakat Kota Malang.
Wakil Bupati Kutai Kartanegara Randy Solihin berkesempatan hadir di malam puncak Etam Begenjoh.
Alhamdulillah malam hari ini kita berada di Kota Malang, Provinsi Jawa Timur.
Yang di mana kita sedang melaksanakan event Etam Begenjo.
Yang merupakan event keempat dari Dinas Pariwisata Kabupaten Kutai Kartanegara.
Yang alhamdulillah tahun ini bisa dilaksanakan di tiga kota.
Bulan depan insya Allah kita berada di kota Yogyakarta.
Yang tujuannya adalah untuk mempromosikan seni budaya.
Kuliner, olahraga tradisional Kutai Kartanegara.
Yang merupakan wilayah Ibu Kota Nusantara.
Yang insya Allah ini yang menjadi ajang atau momentum.
Untuk memperkenalkan budaya kita di mata nasional.
Khususnya yang berada di Provinsi Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Sulawesi Selatan.
Event ini selain diselenggarakan oleh Dinas Pariwisata Kabupaten Kutai Kartanegara,
Juga disupport oleh seluruh organisasi perangkat daerah terkait.
Salah satunya adalah Dinas Pemuda dan Olahraga.
Dinas Koperasi dan UKM Kabupaten Kutai Kartanegara.
Dan Dinas Pendapatan Daerah Kabupaten Kutai Kartanegara.
Dan juga pastinya ini melibatkan langsung keluarga.
Mahasiswa dan pelajar Kabupaten Kutai Kartanegara di masing-masing kota.
Yang ada di Kota Malang, di Kota Yogyakarta, dan di Kota Makassar.
Dan insya Allah ini menumbuhkan semangat teman-teman pelajar.
Di kota-kota besar yang ada di Indonesia ini.
Berkolaborasi dengan Himpunan Mahasiswa dan Pelajar asal Kutai Kartanegara,
Festival Etam Begenjoh 2024 akan diselenggarakan di tiga kota.
Yaitu Kota Malang, Kota Yogyakarta, serta Kota Makassar.
Tim Liputan Kompas TV Malang, Jawa Timur.